Satu kampung, udah tunangan, terus kerjanya.
Kebersihan lagi. Kurang apa?
Kita menjalankan bisnis ini, saya
Pasti akan menguntungkan. Menunya juga banyak beragam ya. Banyak.
Sekarang kopi. Bisa kerja nggak? Saya minta maaf, Pak. Saya betul-betul nggak sengaja.
Tahu nggak sengaja. Pak Jos, gimana pelayan kamu? Pak Jimmy, saya minta maaf atas kejadian.
Kayaknya gelisah banget.
Saya senang sekali, Pak Jimmy.
Akhirnya kerjasama kita ini mencapai kata sepakat.
Yang penting kita berdua nggak ada yang dirugikan kan?
Saya juga minta maaf atas kejadian karyawan saya tadi, Pak.
Dua kali Bapak dibikin susah.
Udah, lupakan.
Nggak apa-apa kok, nggak masalah.
Aduh, aku harus minta maaf sekali.
Lagi sama tamunya Pak Josh.
Yang penting nanti mudah-mudahan ke depan bisnis kita bisa lancar.
Sekali lagi saya ingin minta maaf atas kejadian tadi.
Saya betul-betul tidak sengaja.
Untung kamu gak kerja dengan saya.
Kalau kamu kerja dengan saya,
Udah saya pecat kamu.
Nggak usah dipikirin. Sekarang kan
Kamu yang penting sudah minta maaf sama dia.
Terus, kata orang sih, orang yang pemarah itu cepat tua, ya kan?
Ya udah, sekarang kamu mendingan ke belakang, kamu masih banyak pekerjaan tapi.
Beberapa hari yang lalu, kok ibu seperti melihat bapak kamu ya?
Ibu sekarang jadi penasaran.
Apa sebetulnya bapak kamu itu masih hidup?
Andai saja masih, Ibu sangat berharap bisa diberi kesempatan untuk bertemu lagi dengan bapak kamu.
Ibu gak mau menyesal. Seperti ibu menyesal saat tahu kamu sudah pergi ninggalin ibu tanpa sempat bertemu lagi.
Tara, Nonila.
Selamat ulang tahun.
Lila teriak pasti senang ya dengan kedatangan saya dengan kado saya ini, ya.
Gue nyubit diri gue sih sakit. Artinya gue nggak mimpi ya.
Ngapain sih lo pakai ke sini?
Saya mau kasih ini sekaligus saya mau ngelamar pekerjaan lagi sama Nonila.
Aduh, udah dia pergi aja, kenapa sih?
Saya nggak jadi supir nggak apa-apa deh, Non.
Jadi model juga bisa, Non.
Iya. Jadi modelnya foto-foto gitu kan?
Siap, Non.
Ini ada orang rabies, Pak.
Siap, diusir ya, Non.
Sudah nggak ada lamaran, cepat pergi.
Udah, Pak, ambil aja kadonya buat Bapak.
Nanti kalau udah pergi hati-hati.
Cuci tangan terkena rabies tuh.
Awas kamu ya, jangan ganggu Nonila.
Iya, udah pergi sana.
Tak kemplang kamu nanti.
Baru jadi satpamnya belagu.
Elah, gue kok ditolak lagi sama Nonila.
Padahal harapan satu-satunya cuma Nonlila yang bisa nerima gue kerja lagi.
Dewi kan lagi dekat sama Bos Jos.
Hah, gue minta kerjaan aja sama Bos Jos.
Siapa tahu aja dikasih.
Nggak apa-apa kerja di restoran.
Nggak perlu keluar duit.
Kenapa bisa begini ya?
Kerjaan siapa ini?
Lihat saya, Bos.
Gimana gitu kelihatannya rapi, mahal, eksklusif.
Jadi ini semua pekerjaan kamu?
Benar ini kerjaan kamu?
Kok gini sih?
Kau pilih, mau saya hajar, apa saya tonjok?
Loh, kok Bos Jos marah sih?
Saya kan cuma mau bagusin mobil bos aja.
Macem-macem lu ya.
Bos, bos, dia mau mukul saya, bos.
Kamu pikir saya akan bantuin kamu, Gustaf?
Justru saya yang nyuruh dia untuk ngebukin kamu.
Maksud kedatangan saya ke sini kan baik, Bos.
Saya cuma mau minta pekerjaan dari Bos Jos itu aja, nggak lebih, Bos.
Apa yang membuat kamu berpikir kalau saya akan memberikan pekerjaan sama kamu, Gustaf?
Di mata saya, Gustaf, kamu itu tidak lebih dari cecunguk yang pengganggu.
Mau ke mana sih cepet-cepet?
Sekarang kan bos sama Dewi udah makin deket.
Terus yang ngenalin Dewi ke bos siapa?
Kan saya juga, Bos, Gustaf.
Asal bos tahu ya, Dewi itu suka banget sama orang yang baik, bos.
Nah, kalau Bos Jos ngasih pekerjaan sama saya, itu sama aja Bos Jos orang baik.
Nah, orang baik nanti bisa disukain sama Dewi.
Bos Jos bisa disukain sama Dewi.
Bos, saya kerja apa aja, Bos, nggak apa-apa, Bos.
Kasih saya kerjaan, Bos.
Gustaf, berdiri kamu.
Kamu pikir dengan cara kamu menjilat seperti itu, saya akan memberikan pekerjaan sama kamu, Gustaf?
Jangan pernah mimpi ya.
Badan saya udah kering, Bos.
Saya udah makan udah jarang banget, Bos.
Seminggu aja nggak makan, Bos.
Saya janji, Bos, saya akan jadi orang yang baik, Bos.
Saya rajin sholat.
Bos, terima saya, Bos.
masih jawab bos
Lepas tangan.
saya juga pusing bos

Stop.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak tidak
tidak tidak tidak tidak

Saya juga pusing, Bos.
Saya akan memberikan pekerjaan sama kamu.
Apa aja saya terima, Bos.
Tapi ingat, Gustaf.
Jangan pernah macem-macem.
Makasih ya, Bos.
Wi, sakit, Wi.
Dewi tuh udah enek ngeliat mukanya Akang.
Ya, kepengennya sih bisa ngajak makan Dewi di sini.
Berdua lagi kayak dulu pacaran kita.
Ngajak makan Dewi.
Nah, justru dari itu.
Akang nggak punya duit, makanya Akang kerja di sini.
Akang kerja di sini.
Itu tanda-tandanya kalau kita jodoh.
Kita satu kampung, udah tunangan, terus kerjanya bareng.
Bagian kebersihan lagi.
Kalau gini biasanya tuh suka deg-degan ngeliat cowoknya.
Gak apa-apa, kasih waktu dikit.
Enak juga bisa makan gratis gue di sini.
Enak-enak pasti makanannya.
Aku bingung tau gak?
Dari ini yang bagus yang mana?
Ini simpel tapi lucu deh.
Jangan-jangan Andre mau beliin buat aku.
Untung aku ngajak kamu sini, tau nggak?
Aku dari tadi bingung mau milih apa ya buat si Dewi.
Karena aku tahu selera kamu itu pasti bagus.
Astaga, jadi itu ternyata buat Dewi.

kamu tau kenapa

Tahu kenapa? Kamu tahu.
Kan perasaan aku sama kamu kayak gimana.
Ternyata hati kamu udah keisi sama Dewi.
Loh, siapa yang bilang hati aku terisi sama Dewi?
Dengan cara aku ngasih hadiah sama dia.
Udah cuman itu aja kok.
Tapi aku gak akan pernah bisa ngisi hati kamu, kan?
Aku betul-betul minta maaf lah.
Tapi sampai sekarang hati aku nggak tahu buat siapa.
Tapi buat kamu, kamu selalu ada di hati aku.
Karena kamu teman aku dari kecil.
Ternyata, walaupun sampai sekarang aku terus ngarepin kamu, Ndre.
Aku nggak lebih.
Cuma temen di hati kamu.
Kok jadi melo kayak gini?
Sekarang lanjutin cari hadiah buat Dewi yuk.